Indonesia membukukan laba bersih sebesar 1,6 triliun rupiah, melesat 97% dari periode yang sama tahun lalu, yaitu sebesar 835 miliar di semester pertama
Chief Executive Officer Citibank, Batara Sianturi mengatakan,
Melonjaknya laba bersih ini ditopang oleh tiga driver.
Karena memang banyak driver daripada di semester 1 ini dari transaction banking.
Dan juga penurunan cadangan daripada kredit kami.
Pertumbuhan laba bersih Citibank memberikan kontribusi.
Rasio permodalan dan kualitas aset Citibank Indonesia.
Tetap terjaga dengan baik dengan kewajiban penyediaan modal minimum atau KPMM.
Dan rasio gross dan net non-performing loan atau NPL.
Selain itu, Citibank juga mempertahankan rasio lending to funding.
Di lini institutional banking, Citibank Indonesia memiliki pangsa pasar yang kokoh.
Direct Investment ke Indonesia. Kita melihat ini satu program karena network daripada Citi ini cukup besar di Asia Pasifik. Ya.
Kan kami berada di sekitar 100 negara globally dan di Asia Pasifik sekitar 17 negara.
Jadi kita melihat bahwa Asia to Asia adalah satu program FDI.
Daripada multinational Asian companies untuk investasi di Indonesia.
Di consumer banking, Citibank mengedepankan digitalisasi perbankan.
Dengan kecanggihan platform City Mobile yang dimiliki.
Untuk nasabah retail banking, credit cards, dan wealth management.
Di retail banking, Citibank memperkenalkan program rujukan khusus.
Untuk diversifikasi portfolio produk.
Nasabah Citibank mendapatkan berbagai kemudahan akses layanan yang cepat.
Aman, dan nyaman, baik untuk di dalam negeri maupun saat sedang berpergian ke luar negeri.
Berfokus pada perluasan kesempatan ekonomi bagi generasi muda Indonesia.
Citibank memiliki inisiatif sosial di bawah payung CityPK.
Peduli, dan berkarya.
Program yang mendukung Sustainable Development Goals ini.
Membantu generasi muda untuk memiliki literasi keuangan yang mumpuni.
Siap untuk bekerja dan siap menjadi wirausahawan.
Dalam 3 tahun terakhir, Citibank bersama mitra pelaksana lembaga swadaya masyarakat.
Telah terlibat dalam pemberian dukungan terhadap lebih dari 29 ribu anak muda Indonesia.
Untuk meningkatkan skills dan kompetensi.